Tabula rasa, bagaikan kanvas kosong, jiwanya putih, bersih, dan berpengharapan.
Bimbinglah mereka untuk terus berimajinasi dan bereksplorasi.
Tumbuhkan semangatnya untuk meraih impian.
Karena di setiap lembarnya ada warna-warni asa yang harus diwujudkannya.